Mau sampein apa, sampein aja, ibu gak apa-apa kok.
Hmm, saya sih nggak ada bermaksud apa-apa ya Bu nanya ini.
Tapi kalau misalnya emang ini beneran, ya saya ikut bahagia karena Putri bahagia juga.
Kebahagiaan Putri gimana, Mel? Maksudnya?
Aku ikut bahagia kalau misalnya Putri sama Pangeran tuh udah jadian ternyata.
Oh, jadi benar kalau PT Semesta Manggala udah mengirim proposal kerjasamanya?
Benar, Bu. Prospek kerjasama ini sangat bagus, Bu.
Perusahaan kita akan mendapatkan keuntungan yang sangat banyak.
Kalau kerjasama ini terlaksana.
Ya, saya nggak bisa percaya kamu begitu aja. Kamu kirim ke saya harus lihat dulu ya.
Sepertinya kamu dapat tawaran menarik dari Raymond ya.
Dia menawarkan kerjasama yang katanya prospek ke depannya bagus.
Bagus dong kalau gitu. Tunggu apa lagi?
Segera realisasikan kerjasama sama Pak Raymond. Itu kesempatan emas buat kamu.
Selama itu menguntungkan perusahaan, go ahead.
Gak bisa dong, Lex. Aku gak bisa ngambil keputusan dengan gegabah begitu.
Aku takut ini jebakannya Pak Remo untuk memojokkan aku tentang masalah pajak.
Aku gak bisa fokus sama kerjaan karena kepikiran terus sama Lydia.
Rasanya aku ingin ketemu sama Lydia dan tanya langsung semuanya ke Lydia.
Tapi kalau aku nekat nemuin Lydia.
Aku khawatir akan merusak.
Rencana Pak Remon dalam mengusut semuanya.
Karena permasalahan ini aku sampai bersikap seperti itu ke Rizky.
Harusnya aku tuh gak libatin Rizky dalam masalah ini.
Karena selama ini kan Rizky selalu.
itu sebenarnya aku lebih baik tidak kolay sampai ketemu dia

jadi mengingatkan waktu ini sama rizky
Tentang masalah ini. Tapi kalau memang
Benar.
Masa lalu Mas Jaka. Semua.

Putri sampai tahu kebenarannya, bisa jadi persahabatannya Rizky sama Putri hancur.
Kuliah Putri kayaknya masih lama.
Gue ke toilet dulu.
Halo Bu Nawang, maaf ya kalau saya ganggu waktu kerja Bu Nawang.
Gak apa-apa kok Mel, ada apa?
Ada sesuatu yang saya mau kasih tahu ke Bu Nawang.
Kamu mau sampein apa?
Iya Bu Nawang, iya Bu, saya cuma mau pastiin tentang pangeran sama putri.
Mel, udah kamu gak usah berbelit-belit.
Kamu mau sampein apa? Sampein aja, ibu gak apa-apa kok.
Saya sih nggak ada bermaksud apa-apa ya Bu nanya ini.
Tapi kalau misalnya emang ini beneran, ya saya ikut bahagia karena Putri bahagia juga.
Kebahagiaan Putri gimana, Mel? Maksudnya?
Bahagia kalau misalnya Putri sama Pangeran tuh udah jadian ternyata.
Putri sama pangeran jadian, Mel.
Emang ibu nggak tahu ya?
Kok Ibu kedengerannya shock kayak gitu sih?
Emang kamu lihat sendiri atau kamu tahu benar-benar kalau mereka itu udah jadian?
Semua anak kampus udah tahu kok, Bu, kalau misalnya pangeran sama putri itu udah jadian.
Bahkan ya Bu ya, Pangeran udah post foto di IG-nya sama Putri.
Kalau misalnya ibu nggak percaya, nanti aku kirimin deh fotonya biar ibu lihat sendiri.
Tapi kok ibu kedengerannya gak suka gitu sih kalau misalnya Putri sama Pangeran jadian?
Ibu memang gak pernah setuju kalau Putri jadian sama pangeran.
Dan ibu sudah berulang kali tekanin ini ke Putri.
Ibu benar-benar gak nyangka kalau Putri sampai.
Sampai nutupin semua ini dari ibu, Mel.
Aduh, Bu, saya jadi nggak enak deh.
Saya nggak ada maksud apa apa ya, saya nggak bermaksud ngaduin Putri.
Saya nggak nyangka aja kalau misalnya ibu tuh belum tahu kalau misalnya Putri sama Pangeran jadian.
Aku jadi gak enak deh sama ibu sama Putri.
Enggak apa-apa, Mel.
Kamu gak salah.
Ibu malah terima kasih karena kamu udah kasih tahu masalah ini ke ibu ya.
Aku gak ada maksud apa-apa ya, Bu.
Bahkan ibu sama Putri udah aku anggap kayak keluarga sendiri.
Aku cuma mau bilang kalau misalnya aku tuh ikut happy ngeliat Pangeran sama Putri udah bahagia.
Aku sekarang udah move on dari pangeran, jadi aku udah relain.
Kalau misalnya Putri marah ke aku gimana?
Nanti dia pikir aku ngaduin dia lagi.
Kan aku gak ngaduin.
Kamu tenang aja ya Mel ya.
Ibu gak akan kasih tahu masalah ini ke Putri kalau kamu yang kasih tahu ke ibu.
Ya udah, makasih banyak ya calon ibu Mel.
Maaf kalau misalnya aku ganggu.
Gak apa-apa, Mel. Ibu yang terima kasih ya.
Sekarang nyokapnya usus goreng pasti bakalan misahin Putri sama pangeran.
Gue gak akan relain siapa pun jadi pacarnya pangeran, apalagi lo cewek asongan.
Sekarang gue kirim foto Putri sama Pangeran ke nyokapnya.
Ternyata benar kata Mel.
Kalau Putri sama Pangeran udah benar-benar jadi.

Baju itu kayak aku pernah lihat.

Kamu mau ngapain, Put?
Abis taruh baju kotor, Bu, terus mau langsung aku cuci.
Ini udah malam, Put. Ngapain nyuci malam-malam? Lagian baju apa sih mau dicuci malam-malam begini?
Soalnya ini baju buat aku pakai kerja besok, Bu.
Jadi harus dicuci malam ini supaya besok pagi udah kering bisa langsung dipakai gitu.
Yaudah kalau gitu ibu yang cuci, sekarang kamu istirahat ya.
Gak usah, Bu, gak usah.